Iqbal, kalau di Kroasia tadi pemerintahnya bersiap untuk menerima wisatawan yang akan berlibur ke sana.
Berbeda halnya dengan Estonia yang justru memperpanjang pembatasan bagi semua orang yang ingin masuk ke sana.
Nah, untuk mengetahui lebih lengkapnya sudah ada salah satu WNI di Tallinn, Estonia.
Langsung saja kita sapa. Halo, selamat pagi waktu Indonesia, Mbak Dini, apa kabar?
Halo Mas, selamat pagi. Apa kabar Indonesia?
Baik sekali Mbak Dini. Mbak Dini belum jawab nih, kabarnya bagaimana di sana sama keluarga di sana?
Alhamdulillah baik, Mas. Walaupun pandemi kayak gini, kita tetap mematuhi peraturan yang berlaku dari pemerintah.
Semuanya baik-baik aja.
Oke, nah ngomong-ngomong soal tadi pembatasan yang diberlakukan oleh pemerintah sendiri.
Mbak Dini bilang semuanya dilakukan dari rumah dan lain sebagainya.
Sebenarnya untuk pandemi COVID-19 ini perkembangannya seperti apa di sana?
Apakah memang benar benar semakin tinggi seperti India yang katanya ada tsunami COVID-19?
Ini sebenarnya seperti apa kalau di tempat Mbak Dini sendiri?
Beberapa bulan yang lalu sempat sih orang yang terpapar virus COVID-19 ini naik.
Naiknya drastis tinggi.
Setelah itu pemerintah melakukan pembatasan-pembatasan.
Terus universitas sementara tutup, bisa belajar dari rumah.
Sekolah tutup, restoran untuk makan di tempat tutup, hanya bisa take away atau pesan antar.
Yang seperti itu dan disarankan untuk semua orang kerja dari rumah.
Juga sebagian besar orang-orang untuk melakukan pekerjaannya dari rumah.
Kalau TK tetap buka.
Artinya masih ketat ya sampai hari ini ya, Mbak?
Sampai hari ini masih.
Kalau kita bicara soal pengetatan memang setiap negara beda-beda ya Iqbal ya.
Kalau tadi kita dengar di Kroasia dilonggarkan, tapi di Estonia diketatkan.
Nah, ini kan di suasana Ramadan seperti ini pengetatan atau restriksi dilakukan.
Bagaimana suasananya Mbak kalau kita bandingkan misalnya sebelum pandemi begitu?
Suasananya jauh beda banget ya.
Biasanya kita bisa terawih di masjid.
Bisa buka puasa bersama dengan teman-teman muslim lainnya di masjid.
Estonia punya masjid di ibu kotanya di Tallinn, di tempat saya tinggal nih.
Sekarang selama 2 tahun terakhir ya, tahun ini dan tahun kemarin kita udah nggak bisa ngelakuin terawih bersama.
Buka puasa bersama.
Karena suasananya lagi kayak gini sebaiknya menjauhi tempat-tempat umum.
Dan juga nggak dibolehkan untuk berada di tempat tertutup, kayak banyak banget orangnya nggak boleh.
Ya, jadi di rumah melakukan terawih dari rumah, semuanya dilakukan di rumah.
Oke, Mbak Dini, saya sebenarnya masih kepo nih.
Mbak Dini, kegiatan Mbak Dini di sana ngapain aja jadinya selama Ramadan ini?
Terutama kalau misalnya.
Saat bulan puasa? Kalau tadi Mbak Dini bilang semuanya dikerjakan di rumah.
Sholat tarawih dan lain sebagainya.
Apakah ada kegiatan kegiatan khusus?
Biasanya ada model tadarusan secara online dan lain sebagainya.
Apakah di sana juga dilakukan khususnya untuk warga negara Indonesia yang memang ada di Estonia?
Jadi Indonesia dan maaf, Estonia itu gabung sama Finland.
Jadi kita punya grup Muslim Indonesia di Finland sama Estonia.
Mereka punya selalu ada kayak siraman-siraman rohani kayak gitu.
Kita bisa belajar tadarus bersama online, semuanya sistemnya online.
Menarik juga ya, berarti ibadahnya, silaturahminya tetap dilakukan begitu walaupun memang untuk saat ini sementara tidak bisa untuk bertemu secara langsung tatap muka dan lain sebagainya.
Kalau di Indonesia ini kan suka kirim-kirim hampers ya atau bingkisan begitu kalau lagi bulan puasa atau mau.
Ini lagi mulai nih. Ini lagi mulai.

Kalau di sana kan belum boleh banyak kegiatan yang sosialisasi begitu ya.
Berarti artinya kirim-kiriman juga berlangsung di sana, Mbak, antar WNI atau antar.
Antar negara kalau bisa nih.
Ini mancing nih sebenarnya.
Kayaknya berat di ongkos ya.
Oke, tapi tetap ada seperti itu, Mbak?
Tahun ini jatuhnya kan di musim semi, Mas.
Jadi sahurnya sekitar jam 3 sampai setengah empatan, tergantung harinya.
Untuk kemarin malam sama hari ini 3.30 kita udah mulai sahur lagi.
Sahurnya udah imsak.
Jam segitu.
Terus nanti buka puasanya itu sekitar jam.
9 lewat 12. Jadi udah malam.
Oh iya, luar biasa sekali.
Beberapa waktu yang lalu saya sempat mendengar bahwa ada sedikit apa ya, bukan masalah, tetapi ada gesekan sedikit terkait dengan antar umat beragama.
Nah, kalau untuk saat ini sebenarnya seperti apa sih toleransi antar umat beragama di sana?
Apalagi muslim di sana termasuk yang minoritas, Mbak.
Benar sih.
Saya secara pribadi tidak pernah mendapatkan perlakuan yang tidak mengenakan ya.
Dari masyarakat lokal sini sendiri.
Karena orang sini pada dasarnya atau orang-orang yang saya kenal.
Itu nggak ada yang punya masalah dengan saya I'm being Muslim or the others being Christian or something.
Jadi kayaknya saya nggak pernah tuh ngeliat yang kayak gitu.
Dan tidak pernah mengalami.
Semoga tidak juga dimasukkan.
Alhamdulillah ya, senang dengernya.
Jadi artinya kalau lagi puasa, kalau kita bicara masa lalu ya sebelum pandemi ini kan apa-apa nggak boleh gitu.
Berarti artinya kalau Mbak lagi puasa teman-teman menghormati semua ya, Mbak?
Oh yeah, they know.
Mereka tahu kalau seandainya pas puasa.
Saya nggak, kan saya kerja di TK ya.
Jadi mereka tahu saya siang nggak bakalan makan dan nggak bakalan minum.
Jadi mereka juga nggak bakalan nawarin saya.
Asik sekali ya.
Tapi kalau misalnya ngomong-ngomong soal makan dan lain sebagainya di sana, tapi susah nggak sih Mbak untuk mendapatkan makanan?
Apalagi kalau misalnya Mbak Dini misalnya mau sahur gitu.
Kalau kita kan di sini gampang ya untuk nyari warteg dan lain sebagainya.
Tapi di sana apakah gampang untuk mendapatkan makanan apa justru harus, aduh ini pagi-pagi harus masak dulu nih, apalagi untuk keluarga dan lain sebagainya? Masak sendiri begini.
Ya harus masak sendiri sih, Mas.
Aduh, turut berduka cita kalau begitu.
Iya, karena itu pasti repot.
Jadi harus mandiri ya, Mbak.
Jarak dari buka puasa ke imsaknya itu untuk sahurnya itu kan deket banget ya.
Banyak di beberapa negara yang juga deket banget, waktunya sempit banget sampai nggak tidur.
Saking nggak pengen melewatkan makan.
Tapi Mbak Dini sendiri seperti itu, apakah harus masak atau gimana tipsnya?
Apakah Mbak Dini harus masak dari jauh-jauh hari, disimpan di kulkas, atau justru mesen mungkin ke teman-teman WNI yang lain yang hobi untuk masak?
Saya pernah pesan sama teman-teman WNI yang hobinya juga masak, saya juga hobinya masak.
Jadi kadang-kadang kita suka tukar-tukaran makanan gitu.
Biasanya saya suka masak besar.
Saya simpen di kulkas, nanti kalau mau makan baru dikeluarin terus diangetin.
Biasanya apa tuh Mbak menunya?
Menunya apa tuh Mbak biasanya yang bisa dianget, bisa dimasukin kulkas terus langsung mungkin digoreng-goreng ayam?
Saya suka bikin kering tempe, rendang yang bisa dimasukin di freezer, terus nanti kalau mau makan dikeluarin.
Jadi kayak masak seminggu sekali.
Bisa dipakai buat Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat.
Nanti Sabtu Minggu masak lagi.
Wah, asik banget tapi ya memang pengalamannya jadi mandiri, jadi semuanya jadi serba gampang.
Apalagi Mbak Dini juga sebagai pengajar.
Iya, sebagai pengajar. Di TK.

Iqbal nggak pengen ke Estonia, jadi Mbak Dini pulang.
Pokoknya saya ke mana mana aja mau, tapi asal diundang.
Berarti udah lama nggak pulang ini ke Indonesia, Mbak Dini?
Sebenarnya saya coba, biasanya saya pulang hampir tiap tahun.
Tapi karena tahun kemarin udah pandemi, jadi nggak bisa pulang.
Mungkin tahun depan insya Allah.
Di Indonesia di mana kampungnya, Mbak Dini?
Saya dari Surabaya.
Oh, dari Surabaya.
Sego sambel.
Apa yang dikangenin ini di Surabaya?
Rawon, rawon setan.
Lawan setan, sego sambel.
Masih Krawu ya dikit, geser dikit ke Gresik ya.
Waduh, tapi bisa nih masak rawon setan dan lain sebagainya di sana?
Kalau misalnya kangen.
Bisa lah, Mas.
Apa sih yang nggak ada sekarang?
Bumbu Indonesia ada di mana-mana.
Tapi mahal nggak sih Mbak kalau dibandingkan dengan makanan yang banyak dikonsumsi di sana?
Harganya misalnya di Asian Store gitu mahal nggak sih, Mbak?
Saya rasa mahal atau enggaknya itu relatif ya.
Sebagai orang yang tinggal di sini, saya ngerasa itu nggak mahal.
Jadi gampang aja dan juga murah meriah ya untuk bisa masak masakan khas Indonesia di sana ya Mbak ya?
Ya, udah banyak maaf kayak bumbu-bumbu yang fresh gitu kayak kunyit, daun serai, daun jeruk, kayak gitu, jahe, kayak gitu-gitu banyak banget di sini.
Oke, tapi ini ada rencana juga ini pulang ke Indonesia nih, Mbak.
Kebijakannya gimana sih kalau mau pulang dari Estonia? Kalau di sini kan harus karantina dulu, boleh, tetap boleh, tapi beberapa negara termasuk India kan nggak boleh ya. Tapi mungkin.
Indonesia nggak boleh.
Oh iya.
Indonesia nggak boleh.
Ini dari India aja disuruh balik lagi.
Tapi kalau di sana gimana Mbak Dini?
Apa Mbak Dini bisa pulang ke Indonesia nanti Idul Fitri?
saya berharap sih bisa pulang mbak
Pengennya sih pulang, Mas, ya.
Tapi kayaknya saya belum ada planning.
Saya rasa saya bisa karena saya warga negara Indonesia.
Saya punya hak pulang ke Indonesia.
Karena jumlah kasus Indonesia kan lebih dari ketentuan dari Estonia kan itu tadi 150 kasus per 100 ribu penduduk kan.
luar biasa sekali ya
sedangkan kita kan banyak kasusnya
Kita juga banyak begitu.
Tapi di sana untuk masyarakatnya sendiri sangat menerapkan protokol kesehatan ya Mbak ya?
Ya, kita sangat mematuhi banget apa yang udah dianjurin sama pemerintah.
Setiap kali keluar kita harus pakai masker.
Public transport harus pakai masker.
Even di tempat kerja pun kalau kita berada di ruangan harus pakai masker.
Oh, berarti persis kayak di sini ya?
Di sini kan gitu.
Cuma kadang-kadang orang kita disiplinnya agak.
Ada oknum-oknum yang nakal begitu.
Malah dinasehatin malah tambah emosi.
Emosi kita dimarahin ya.
Terima kasih Mbak Dini sudah berkenan bergabung bersama kami.
Menceritakan bagaimana suasana Estonia yang jauh sekali di Eropa sana ya, Mas Iqbal ya.
Tapi di sana nggak ada, kalau di sini lagi heboh soal babi ngepet.
Di sana nggak ada ya istilah-istilah babi ngepet ya, Mbak?
Lagi heboh soalnya di Indonesia.
Terima kasih Mbak Dini sudah bergabung dengan kami.
Salam sehat selalu.
Salam untuk keluarga.
Sama-sama, terima kasih Iqbal.
Terima kasih, Diana.
Terima kasih, Indonesia.
Terima kasih kembali.